Saudara, ada berita unik yang kali ini datang dari pasangan suami istri yang baru menikah di Sidoarjo, Jawa Timur.
Kalau biasanya souvenir pernikahan itu berupa kipas, gantungan kunci, gelas, dan lain sebagainya.
Berbeda dengan pasangan suami istri yang satu ini.
Pasangan suami istri yang menikah 28 April lalu memberikan kasur lipat untuk para tamu undangannya.
Video banyaknya warga yang berjalan kaki sambil membawa kasur lipat viral di media sosial.
Kasur-kasur lipat ini didapat warga usai menghadiri perayaan pernikahan Diah Intan Widiasari.
Dengan Muhammad Nurholis, warga Desa Kuangsan, Kecamatan Sedati, Kabupaten Sidoarjo.
Orang tua pengantin memilih kasur lipat sebagai hadiah pernikahan lantaran harga beras dinilai terlalu tinggi.
Dan bakal cepat habis dikonsumsi sehingga bisa menghilangkan.
Kenang-kenangan pernikahan anak mereka.
Mereka tidak menyangka bahwa kenang-kenangan atau souvenir pernikahan anak mereka viral di media sosial.
Nggak nyangka sama sekali. Nggak ada niatan kayak gitu, nggak ada. Niatnya kita sedekah gitu aja.
Ya kebetulan aja kemarin itu kita cari sembako waktu Lebaran kan agak susah.
Jadi akhirnya kami putuskan harga selisih sedikit tapi tetap dikenang selamanya.
Dan kita memang bikin sesuatu yang belum pernah dilakukan oleh orang lain, Mas.
Orang tua pengantin berharap kenang-kenangan kasur lipat untuk tamu undangan pernikahan bisa bermanfaat bagi seluruh tamu yang hadir. Jack Robi, Kompas TV, Sidoarjo, Jawa Timur.